Sunardi, seorang dokter yang diduga terlibat dalam jaringan terorisme.
Ditembak mati oleh tim Detasemen Khusus 88 Polri.
Polisi mengklaim Sunardi melakukan perlawanan pada saat hendak ditangkap.
Sehingga petugas harus menembak mati di tempat.
Namun sebagian pihak menganggap penembakan mati di tempat tanpa proses peradilan.
Merupakan pelanggaran hak asasi manusia.
Untuk mendalami terkait penembakan mati Dr. Sunardi.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Ada Brigjen Polisi Ahmad Ramadan, Karopenmas Mabes Polri.
Dan melalui sambungan Zoom ada Pak Sarbini Abdul Murad, Ketua Presidium Mersi.
Halo, selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Saya ke Pak Ramadan dulu.
Pak Ramadan, seperti apa sebenarnya kronologi kejadian penembakan mati Dr. Suhardi?
Apakah betul bahwa sempat terjadi kejar-kejaran?
Lalu ada tindakan dari pihak tim Densus 88.
Baik, saya jelaskan.
Jadi sebelumnya sudah saya jelaskan bahwa.
Status saudara SU sebelum dilakukan penangkapan itu adalah.
Sudah tersangka ya, bukan terduga.
Jadi pada waktu dilakukan penangkapan,
Tentu sesuai prosedur.
Anggota yang melakukan penangkapan.
Mengenalkan diri dulu dan menyampaikan identitas diri anggota ya.
Dan maksud dan tujuan.
Maksud dan tujuan dari anggota akan melakukan penangkapan terhadap saudara SU.
Namun ketika saudara SU mendengar bahwa yang bersangkutan adalah anggota Densus.
Dan melakukan penangkapan.
Maka responnya melakukan reaksi.
Reaksinya melakukan tindakan melarikan diri ya.
Jadi tidak mau turun dari mobil.
Bahkan melakukan tindakan.
Yang mengancam ya.
Mengancam dapat menyebabkan korban ya.
Menabrakkan mobil ke anggota.
Kemudian juga ada motor masyarakat.
Tentu ini harus ada langkah ya.
Setelah itu dilakukan tindakan peringatan oleh anggota.
Namun tetap diindahkan.
Untuk menghindari agar tidak terjadinya korban ya.
Karena yang dihadapi ini adalah tersangka tindak pidana terorisme.
Tentu dilakukan tindakan untuk melumpuhkan ya.
Setelah dilakukan tindakan pelumpuhan.
Kemudian korban dibawa ke klinik ya.
Namun di klinik dirujuk ke rumah sakit.
Sampai di Rumah Sakit Bayangkara.
Kurang lebih jam 12.30 malam ya.
Yang bersangkutan meninggal dunia.
Seperti itu kronologisnya.
Nah, berbicara soal tadi Pak Ramadhan sempat menyebutkan bahwa.
Sempat diberikan peringatan begitu.
Apakah ini artinya bahwa pihak Densus 88 ini sempat memberikan tembakan peringatan?
Atau bagaimana ini Pak?
Baik lisan maupun tindakan peringatan berupa tembakan peringatan itu sudah dilakukan ya.
Namun yang bersangkutan.
Tidak mengindahkan, bahkan menabrak bukan cuma kendaraan milik petugas.
Tapi kendaraan milik masyarakat.
Nah, oke Pak.
Berbicara soal yang tadi Bapak sempat juga sebutkan bahwa sebenarnya tersangka SU ini.
Sebenarnya sebelumnya sudah ditetapkan sebagai tersangka sebelum kita mengatakan terduga sebelumnya kan.
Ini sebenarnya apa yang mendasari bahwa.
Su ini ditetapkan sebagai tersangka.
Apa yang mendasari ini semua, Pak?
Tentu prosesnya bukan tiba-tiba ya.
Tapi melalui proses penyelidikan dan penyidikan terhadap tindak pidana terorisme.
Juga keterangan-keterangan dari para tersangka, bahkan para terpidana yang sudah terlebih dahulu diamankan.
Oh, yang bersangkutan itu adalah anggota organisasi teroris JI.
Yang bersangkutan juga merupakan penanggung jawab atau ketua dari yayasan ya.
Organisasi ini merupakan bentukan dari organisasi JI.
Yang berperan membuka jalan ke luar negeri.
Ya, untuk mengirimkan, mendanai, memfasilitasi, mengantar pemuda asal Indonesia.
Untuk menjadi para teroris berlatih tempur di medan tempur yang sebenarnya di konflik Syria.
Nah, jadi saya sampaikan bahwa agar paham masyarakat, agar tindak pidana teroris itu.
Tidak hanya tindakan fisik saja ya.
Tetapi memfasilitasi, mendanai, mensupport, merekrut orang, mengumpulkan, membiayai.
Membuka jalur perjalanan anggota organisasi teror, baik di dalam maupun di luar negeri.
Mendoktrin orang, mencari jalan atau mengajak menjadi anggota teroris itu juga bisa disebut sebagai pelaku tindak pidana teroris.
Nah, keberadaan saudara SU ini dalam perannya sebagai penanggung jawab dan ketua HASI.
Dia berperan dalam memfasilitasi, mendanai, dan mengirim para jihadis-jihadis ke luar negeri.
Dalam rangka tindakan-tindakan teror.
Demikian.
Baik, saya ke Pak Sarbini. Ini Pak.
Ini berbicara soal apa yang tadi sudah disebutkan oleh Pak Ramadan terkait fakta-fakta yang terjadi di lapangan begitu.
Nah, sementara Pak Sarbini di sejumlah media sempat menyebutkan bahwa penembakan mati di tempat tanpa proses peradilan ini adalah sebuah pelanggaran HAM begitu.
Nah, apakah ada fakta fakta yang janggal begitu kalau misalnya Anda melihat dari apa yang sudah disampaikan oleh Pak Ramadan?
Ataupun Anda melihat cerita ataupun mendengarkan cerita dari sejumlah media.
Ataupun informasi yang Anda dapatkan langsung kepada Anda?
Ini apa yang disampaikan oleh Pak Ramadhan tadi itu merupakan sebuah masukan bagi kita semua, bagi publik ya.
Dan ini adalah versi menurut polisian.
Tapi yang kami sampaikan pada media adalah bagaimana masyarakat juga harus tahu cerita yang sebenarnya proses penembakan ini.
Oleh sebab itu kami minta kepada Komnas
HAM untuk mengirimkan
Timnya untuk melakukan.
Investigasi, untuk
Melakukan verifikasi.

Peristiwa yang sebenarnya. Jadi.
kita sudah selesai mencari penyelesaian
Berita informasi yang ini penting sekali untuk disampaikan.
Jadi karena peristiwa.
untuk melakukan verifikasi
Bukan cuma dokter.
peristiwa yang sebenarnya

Nardi lebih menarik publik karena beliau seorang.
Dokter, mungkin beliau.
Orang pekerja kemanusiaan mungkin punya nilai yang berbeda dengan yang lain.
Nah, ini yang kami minta kepada Komnas HAM khususnya adalah untuk bisa mengirimkan tim.
Agar masyarakat kita ini tahu secara detail apa yang dikatakan oleh tadi Pak Ramadan tadi.
Nah, sehingga kita tidak melihat bahwa satu atau dua, tiga atau berapa orang mayat.
Tapi satu orang yang tertembak, menurut saya di Jawa manusia itu sangat berharga.
Kita ketahui bahwa di dalam Al-Quran sendiri pun dikatakan bahwa.
Barang siapa yang membunuh satu jiwa manusia tanpa dasar.
Dan itu bisa sama seperti dengan membunuh seluruh jiwa manusia.
Jadi artinya menghormati hak azazi manusia itu penting sekali.
Sebab itu pada akhir penekanan kami mengatakan bahwa agar ini tidak terjadi berulang kali.
Karena saya pikir kalaupun toh apa yang dikatakan oleh Pak Ramadhan ini benar.
Tapi kan tidak ada pembenaran untuk melakukan penembakan.
Orang yang dilakukan oleh pihak Densus. Ini yang kita minta khususnya kepada Komnas HAM.
Untuk mengirimkan tim segera mungkin untuk melakukan investigasi sehingga ini tidak berkembang.
tapi pak sarbini
Pak Sarbini, Dan itu juga bisa merugikan pihak Densus sendiri.
Oke, Pak Sarbini, tetapi tadi sudah disebutkan oleh Pak Ramadan bahwa sempat ada perlawanan.
Dan juga pihak Densus 88 juga sudah sempat memberikan peringatan begitu.
Seperti ada secara lisan ataupun.
Dengan tembakan peringatan dan lain sebagainya.
Apakah ini belum cukup begitu untuk bisa melihat apa yang terjadi secara langsung di lapangan?
Karena ada sesuatu hal yang janggal gitu ya.
Janggal misalnya seperti ini kan Dr. Sunardi ini dia kan cacat.
Dia kan agak lumpuh dia kakinya tuh.
Kemudian sesuatu hal yang agak sulit untuk kita bisa mempercayai versi.
Pada awal saya katakan bahwa agar ini tidak simpang siur, maka Komnas HAM pihak ketiga yang ini secara undang-undang dibenarkan.
Untuk mencari tahu secara detail proses terjadi penembakan terhadap saudara Sunardi ini.
Jadi oke lah ini versi polisi, kita anggap ini benar.
Tapi kan masyarakat harus tahu yang detail ya.
Artinya ada versi yang lain yang harus menjadi second, istilah kami adalah second opinion.
Yang harus dilakukan oleh pihak Komnas HAM.
Ya, menurut kami itu.
Ini permintaan Mercy kepada pihak Komnas HAM untuk mengklarifikasi apakah benar apa yang dikatakan oleh Pak Ramadhan tadi itu.
Karena masyarakat mempertanyakan hal hal seperti apa dikatakan oleh beliau tadi.
Misalnya beliau itu lumpuh.
Kemudian apakah seorang dokter yang memang beliau itu hanya praktek ke rumah.
Kemudian apakah salah datang ke rumah nanya ini surat penahanan atau bagaimana, itu kan bisa.
Kan yang simpang siur terjadi di media kita dengar adalah atau kita baca adalah.

terjadi penjagaan di jalan
Ya, pendekatan jalan.
Kemudian terjadi kejar-kejaran atau bagaimana.
Ini yang harus diklarifikasi ya secara proporsional menurut saya.
Untuk tidak berkembang dan ini menyudutkan pihak Densus dan pihak kepolisian.
Saya pikir harus ada pihak ketiga yang untuk mengklarifikasi ini.
Ini harus diingat, Mas, ini nyawa manusia loh.
Sangat kita hargai nyawa manusia. Gitu.
Tidak ada alasan untuk kita lakukan penembakan.
Tidak ada perlawanan apakah.
Kecuali mereka KKB ya, KKB itu lain cerita ya.
Melakukan penembakan. Tapi kan beliau ini adalah seorang dokter.
Dan menurut dari cerita yang kita baca boleh pulang praktek.
Kemudian di jalan terjadi pencegatan, kemudian terjadi penabrakan.
Karena logika sederhananya seperti ini.
Kita jalan malam-malam tiba-tiba ada yang jegat.
Pasti kita melakukan reaksi ya, pasti akan bereaksi gitu loh.
Versi yang kita dengar bahwa pihak Densus nggak pakai baju seragam.
Ada banyak hal yang harus dipertanyakan dan ini ada hal yang.
Apa yang disampaikan oleh Pak Ramadhan tadi itu.
Nah, oleh sebab itu.
Lagi untuk mengangkat marwah Densu.
Kemudian marwah polisi.
Untuk mengembalikan kepercayaan.
Dan ini bukan kasus yang terakhir.
Pertama yang terjadi.
Itu yang perlu ada.
Oke, saya ke Pak Ramadan terkait dengan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Sarbini tadi.
Terkait dengan kalau Pak SU ini adalah sakit begitu.
Bisa dikatakan cacat.
Apakah ini di lapangan sendiri seperti apakah?
Apakah memang benar bahwa Pak SU ini mengalami kendala saat berjalan dan lain sebagainya?
Sehingga sepertinya tidak mungkin untuk melakukan perlawanan.
Ya, baik saya jelaskan ya.
Bahwa kekerasan yang dilakukan oleh tersangka SU.
Bukan tindakan fisiknya.
Jadi perlawanan itu bukan oleh perlawanan fisiknya.
Tetapi dengan mengendari kendaraan.
Dengan kencang menabrakkan kendaraan ke mobil, ke motor.
Dan sudah diketahui di atas mobilnya.
Anggota yang ingin menghentikan dikendari dengan zigzag.
Dengan maksud.
Bisa menjatuhkan anggota tersebut.
Nah, tindakan ini adalah sebuah tindakan yang bisa mengancam jiwa.
Mengancam jiwa baik petugas maupun masyarakat di sekitarnya.
Tentu kita tidak mau atau kita akan menghindari tindakan yang agresif ini menimbulkan korban.
Maka kita berikan peringatan kepada saudara SU.
Namun sekali lagi.
Peringatan-peringatan itu tidak diindahkan gitu ya.
Bahkan semakin mengemudi dengan kencang.
Sehingga ini harus dilakukan tindakan ya.
Dan tindakan ini tentu sesuai dengan prosedur ya.
Tindakan ini sesuai dengan KUHP, KUHAP, Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Juga Perkap 01 tahun 2009.
Tentang tindakan kepolisian ya.
Tindakan kepolisian.
Berhadapan dengan ancaman ya.
Jadi ini jangan dikatakan ini sebuah pembunuhan ya.
Ketika kita melakukan tindakan terukur ya.
Potensi ancaman yang membahayakan jiwa.
Maka akan dilakukan tindakan.
Jadi tindakan ini juga punya maksud.
Untuk menghindari adanya ancaman ya.
Maka tersangka tindak pidana terorisme ini dilumpuhkan.
Kita tidak mau adanya korban di masyarakat.
Yang dapat terjadi akibat.
Oke, Pak Ramadan.
Tapi kami harus break terlebih dahulu.
Kami harus jeda iklan terlebih dahulu.
Untuk bisa nanti bergabung lagi dengan Pak Ramadhan.
Untuk mengkonfirmasi terkait dengan.
Peristiwa yang melibatkan seorang dokter.
Hingga meninggal begitu.
Yang terjadi di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana.
Karena kami CNN Indonesia Newscast.
Akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita masih membahas terkait kontroversi penembakan mati.
Dan masih bersama saya ada Brigjen Polisi Ahmad Ramadan.
Karopenmas Mabes Polri.
Dan juga ada Pak Sarbini Abdul Murad.
Ketua Presidium Mercy.
Dan tadi sempat terputus dengan Pak Ramadan.
Sekarang kita sudah kembali lagi tersambung dengan Pak Ramadan. Pak
Pak Ramadan bisa lanjutkan terkait dengan.
Sosok Pak Sunardi ini, kondisi.
Pak Sunardi ini.
Ketika ditemui ini seperti apa, Pak?
Apakah memungkinkan begitu?
Seorang yang dikatakan cacat begitu kakinya.
Bisa mengendarai mobil.
Dengan bisa juga menghindar dari.
apa namanya kabur dari pihak dt sembilan ratus delapan puluh delapan
Saudara SU yang bersangkutan mengendarai kendaraan sendiri.
Artinya yang bersangkutan tidak dengan orang lain.
Hanya sendiri dan beliau bisa mengendarai.
Bahwa perlawanan agresif yang disampaikan.
Bukan perlawanan fisiknya.
Tersangka SU mengendarai kendaraan yang dapat menimbulkan.
Jiwa, keselamatan jiwa orang lain.
Baik itu petugas dan masyarakat.
Jadi ini yang harus dipahami.
Jadi bukan perlawanan dengan fisiknya.
Tapi yang bersangkutan bisa mengendarai mobil.
Dengan kencang zigzag.
Menabrakkan. Nah, ini yang dapat menimbulkan.
Keselamatan jiwa orang lain.
Seperti itu, Mas. Oke.
Saya ke Pak Sarbini.
Ini tanggapannya bagaimana, Pak?
Terkait dengan apa yang sudah dijelaskan oleh Pak Ramadan tadi.
Ya, maka kita kembali lagi, Mas.
Ada beberapa pertanyaan.
Yang dari masyarakat yang berkembang hari ini kan.
Misalnya kenapa nggak harus ke rumah?
Surat pemanggilan misalnya kan.
Nah, kamu tersangka loh.
Kenapa harus di jalan gitu loh.
Nah, beliau ini kan orang di situ.
Dokter bekerja biasa.
Dan bukan seorang kombatan misalnya gitu ya.
Ada pertanyaan-pertanyaan yang masih ada di benak masyarakat.
Maka untuk mengklarifikasi semua.
Agar seperti saya katakan tadi,
Densus tidak terpojokkan.
Marwah polisi tetap.
Bertahan dengan baik.
Maka Komnas HAM harus turun.
Atau ada pihak lain harus turun.
Ya, untuk membuktikan bahwa.
Oh, memang Sunardi memang melawan.
Atau ditembak misalnya gitu.
Densus sudah tepat gitu loh.
Nah, ini untuk membuktikan siapa yang harus.
Yang berhak untuk membuktikan.
Apa yang dikatakan oleh Pak.
Ya, Komnas HAM.
Kira-kira bukan Mercy.
Kita kan cuma misalkan penembakan itu.
Karena pemahaman saya bahwa.
Ya, kalau nggak ada perlawanan.
Walaupun seperti dikatakan oleh Pak Ramadhan tadi.
Itu kan bisa cara-caranya.
Ada cara lain lah.
bukan apa yang harus tembak
Batnya lah.
Masih ada debatable di situ kan.
Jadi pemahaman saya sederhana adalah.
Loh, kenapa ditembak sih?
Oke, beliau itu misalnya.
Terlibat dengan jaringan-jaringan yang dikatakan oleh Pak Ramadan tadi.
Teroris segala macam.
Tapi apakah harus seperti itu gitu?
Itu kan ada proses pengadilan segala macam.
Ini harus dipecahkan.
Nggak boleh diem.
Karena walaupun satu jiwa orang.
Itu manusia loh.
Oke, Pak Ramadan.
Jangan ada nanti.
Saya ke Pak Ramadan.
Ada rentetan peristiwa selanjutnya kan.
Kita harus jaga juga marwah anak bangsa.
Jadi tidak boleh kita biarkan.
Oke ya, dulu-dulu misalnya.
Orang yang tidak dikenal.
Mungkin dengan versi polisi.
Mungkin dia bukan siapa-siapa ya.
Mungkin ada Sunardi dia.
Seorang pekerja kemanusiaan.
Dan ini timbul respon dari masyarakat ini saya pikir.
Harus di ini untuk meningkatkan marwah polisi.
Saya ke Pak Ramadan.
Baik, Pak Sarbini.
Kita lihat di netizen itu kan.
Jadi kita nggak mau menginginkan itu terjadi gitu loh.
Bagaimanapun itu adalah kekuatan Indonesia.
Bagian dari kepolisian yang punya tugas yang luar biasa, saya pikir.
Tapi kalau misalnya kepercayaan jatuh.
Saya ke Pak Ramadan.
Pak Ramadan, tadi sempat diungkapkan oleh Pak Sarbini bahwa sebenarnya apakah pihak keluarga ini mendapatkan surat penangkapan terkait dengan Dr. Sunardi ini?
Apakah sudah ada pemberitahuan sebelumnya atau justru langsung dilakukan eksekusi, Pak?
Apakah ini sesuai dengan protap?
Ini saya mengawal dari jangan dari tengah.
Tetapi paling nggak saya mengawali dari awal ya.
Yang harus dipahami.
Punya tugas melindungi bangsa Indonesia dari ancaman terorisme.
Ini harus dipahami dulu.
Nah, tentu dalam menentukan seseorang sebagai tersangka itu tidak ujuk-ujuk atau tidak tiba-tiba.
Tentu melalui proses panjang ya.
Diyakinkan dulu seseorang sebagai tersangka.
Dikumpulkan bukti yang cukup.
Sehingga seseorang bisa ditetapkan tersangka.
Dan perlu dipahami bahwa terorisme ini adalah kejahatan luar biasa.
Dan karakter tersangka atau pelaku teroris itu nekat.
Nekat dalam menghabisi nyawa orang.
Termasuk mengorbankan dirinya sendiri.
Jadi ini yang perlu dipahami.
Yang dihadapi oleh petugas Densus ini adalah tersangka tindak pidana teroris.
Dan tentu proses penangkapan ini SOP-nya adalah SOP penangkapan tindak pidana teroris.
Tidak perlu surat berarti ya Pak ya?
Bukan tidak perlu surat.
Maaf, jangan dipotong dulu ya. Oke.
Ini dilakukan tetap ya.
Jangan terframing ini kita melakukan penembakan sebelum pengadilan.
Kita melakukan proses sesuai dengan sistem peradilan pidana.
Kita melakukan penangkapan.
Kita mengenalkan diri.
Anggota Polri akan melakukan penangkapan.
Nah, tetapi respon daripada yang bersangkutan itu kalau memang bukan, mohon maaf kalau dia bukan.
Itu tidak akan terjadi peristiwa ini.
Tetapi ketika diketahui ini anggota Densus, langsung mengambil tindakan.
Melarikan diri dan mengambil tindakan yang dapat mengancam.
Mengancam jiwa orang lain.
Petugas maupun orang lain.
Tentu hal ini yang harus kita lindungi juga.
Petugas juga manusia, masyarakat lain juga manusia.
Nah, ini tindakan ini juga dalam rangka melindungi.
Itu yang harus dipahami.
Jadi jangan terframing.
Kita melakukan tindakan tanpa pengadilan.
Kita melakukan penangkapan.
Dan pasti akan sesuai dengan proses.
Proses sistem peradilan pidana yang berlaku di Indonesia.
Pak Ramadan, kalau kemudian Komnas HAM ini terlibat untuk melakukan investigasi terkait hal ini.
Responnya bagaimana, Pak?
Kita selalu menghargai ya.
Komnas HAM ingin turun untuk investigasi.
Tentu Polri menghargai.
Kita akan mempersilahkan.
Kalau memang ada pelanggaran dari anggota dalam SOP.
Pasti akan ditindak.
Dan pimpinan Polri tidak akan pernah menutupi.
Ya, kita tidak pernah menghalang-halangi.
Bila ada Komnas HAM ataupun siapa pun melakukan investigasi.
Itu silakan ya.
Sekali lagi, pimpinan Polri tidak pernah menghalang-halangi.
Ketika ada anggota yang melakukan pelanggaran.
Termasuk pelanggaran SOP.
Kita akan tindak tegas.
Sekali lagi, ya, intinya harus dipahami.
Tugas Densus 88 adalah melindungi bangsa.
Melindungi masyarakat dari ancaman terorisme di Indonesia. Baik.
Saya ke Pak Sarbini.
Pak Sarbini, seperti yang tadi sudah diungkapkan oleh Pak Ramadan.
Lalu selanjutnya bagaimana Pak Sarbini untuk menghubungi pihak Komnas HAM?
Untuk mengatasi hal ini?
Apakah sudah ada komunikasi?
Kita nggak masuk ke sana, Mas.
Kita nggak ketemu Komnas HAM.
Saya pikir Komnas HAM juga sudah insting.
Tanpa kita suruh-suruh pun mereka sudah paham.
Itu bagian dari tugas mereka sebenarnya. Dan Mercy.
Dalam kapasitas itu untuk ketemu sama Komnas HAM.
Lalu bagaimana Pak Sarbini melihat sejauh ini?
Terkait dengan terorisme di Indonesia.
Mungkin Bapak bisa menjelaskan.
Apa yang sudah dilakukan oleh pihak Densus 88 selama ini?
Kurang mendapatkan informasi yang detail.
Mas. Artinya seperti kata Pak Ramadan.
Memang terorisme itu kan sesuatu hal yang membahayakan.
Sendi-sendi kehidupan bernegara dan berbangsa dan bernegara.
Dan itu harus di tempat.
Oleh sebab itu saya pikir.
Tugas pihak kepolisian dalam hal ini adalah Densus.
Ya memang seperti itu.
Untuk menjamin keamanan.
Menjamin keselamatan bangsa Indonesia.
Dari ancaman terorisme.
Jadi sebab itu yang penting adalah mendefinisikan.
Tepat sasaran itu jauh lebih penting.
Kemudian tidak melanggar hak hak azazi manusia.
Tapi tetap dalam koridor hukum.
Tetap harus berlaku.
Bukan berarti bahwa.
Mentang-mentang dia tersangka tertuduh teroris.
Tanpa melalui proses hukum.
Kita pun tidak membenarkan.
Polisi kan beda, Mas.
Posisi kan isinya polisi selalu dalam kode hukum.
Kalau tentara itu bunuh atau dibunuh.
Tapi kalau misalnya polisi tetap ada koridor hukum.
Artinya bagi kita semua.
Bagaimana polisi memberantas terorisme.
Tapi tidak melanggar HAM.
Tidak melanggar koridor hukum.
Itu intinya di situ aja mas sebenarnya.
Saya terakhir ke Pak Ramadan ini.
Sejauh ini bagaimana perkembangan terkait dengan
Pengembangan kasus ini.
Apakah ada kemungkinan tersangka lain, Pak?
Tidak berhenti sampai di sini.
Terus melakukan tindakan tindakan.
Pencegahan dan penegakan hukum ya.
Ini terus akan didalami ya.
Densus 88 bertindak.
Dalam rangka mencegah.
Melakukan penegakan hukum.
Memberantas ancaman terorisme.
Sudah berbincang dengan kami.
Tentunya kita sama-sama berharap.
Apa yang sudah dilakukan?
Tentunya ini bisa.
Sesuai dengan SOP.
Dan lain sebagainya.
Dan masyarakat juga bisa melihat.
Untuk bisa mengatasi terorisme.
Yang tentunya kita tidak ingin.
Ada di Indonesia.
Bahkan di dunia ini.
Terima kasih Bapak-bapak.
Tadi sudah ada.
Brigjen Polisi Ahmad Ramadan.
Karopenmas Mabes Polri.
Pak Sarbini Abdul Murad.
Ketua Presidium Mercy.
pak sarbini abdul murad
ketua presidium mercy
salam sehat selalu pak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh